Oke, kita bicara mengenai menatap ini supaya nggak mengkhianati judul kita.
Kita akan bisa bicara menatap ke depan tapi dengan basisnya sekarang.
Basisnya adalah janji Jokowi, presiden terpilih versi hitung cepat tentunya.
Pada saat debat kandidat yang lalu.
Kita saksikan bersama-sama apa janji Jokowi di bidang politik, HAM, dan juga demokrasi.
Masa depan Indonesia yang berkeadilan.
Saya berkeyakinan semakin maju, semakin demokratis dan modern sebuah negara,
Maka penegakan hukum dan HAM akan semakin baik.
Bukan hanya hak sipil dan hak politik yang penting.
Tetapi pemenuhan hak ekonomi, hak sosial dan budaya.
Menjadi pilihan kami untuk memajukan Indonesia.
Seperti akses terhadap lahan, akses terhadap pendidikan,
Akses terhadap pelayanan kesehatan, akses terhadap permodalan.
Dan hak atas pembangunan merupakan cara pemenuhan hak asasi manusia yang paling mendasar.
Memang kita masih memiliki beban pelanggaran HAM berat masa lalu.
Menyelesaikannya.
Karena masalah kompleksitas hukum, masalah pembuktian, dan waktu yang terlalu jauh.
Harusnya ini sudah selesai setelah peristiwa itu terjadi.
Tapi kami tetap berkomitmen untuk menyelesaikan masalah HAM ini.
Dan untuk menjamin hak-hak tersebut,
Negara harus didukung oleh sistem hukum yang adil dan penegakan supremasi hukum yang baik.
Melalui reformasi kelembagaan dan penguatan sistem manajemen hukum yang baik.
Dan budaya taat hukum yang harus terus kita perbaiki.
Dan hukum harus ditegakkan tanpa pandang bulu.
Hukum harus ditegakkan tanpa pandang bulu.
Penegakan hukum yang tegas merupakan bagian dari upaya pemberantasan korupsi.
Yang terus kita lakukan melalui perbaikan sistem pemerintahan.
dan perubahan hukum
Dan bekerjasama menguatkan KPK serta mendorong sinergi antara KPK dengan kejaksaan dan kepolisian.
Dan terakhir, kita tetap harus waspada terhadap ancaman terorisme.
Pemerintah terus bekerja keras lewat pendekatan-pendekatan hukum yang tegas.
Dan pendekatan yang persuasif lewat pembinaan agama, ekonomi, dan sosial. Waktunya habis, Pak Jokowi. Waktunya habis, Pak Jokowi.
Kita bicara 5 tahun ke depan, basisnya adalah janji pada hari ini.
Janji yang kapan ini ya?
Itu pada debat kandidat yang lalu. 2014.
Udah selesai belum?
Saya kira nanya beneran ya, ternyata nyindir. Oke. Itulah.
Boleh kasih satu ungkapan nggak soal?
Kampanye dan ini intermezzo.
Kira-kira kayak ginilah pertanyaannya.
Kita berkampanye dengan puisi.
kita berkampanye dengan puisi
Kita memerintah dengan prosa.
Ya, janji kampanye, ungkapan dalam kampanye, itu distintif sebagai sebuah tools of persuasion.
Tentu saja antara pemerintahan dengan janjinya harus ada hubungan tali yang cukup kuat.
Tetapi kita juga harus cukup terbuka untuk menafsirkan.
Artinya dia sebuah ungkapan kehendak.
Cara yang begitu canggih untuk mendefinisikan hal yang sangat sederhana bahwa
Tidak menepati janji.
Misalnya, ya, misalnya.
Satu hal yang gampang lah untuk.
5%. Ini.
Di masa 10 tahun Pak SBY, ada satu keuntungan yang panjang.
Yaitu naiknya harga-harga komoditas.
Di awal harus kurangi.
Sekarang adalah turunnya harga komoditas.

Tentu saja ini ada adjustment.
Yang saya mau katakanlah bahwa kita tidak bisa menginterpretasikan kata-kata kampanye begitu saja.
Kita harus lihat konteksnya.
Persoalan seperti begitu.
Tapi sebenarnya nggak perlu ngomong itu malam ini.
Satu rangkaian. Saya terusin.
Bung Rahlan, catatan Anda.
Catatan saya ini adalah bahwa
Hasil pemilu sekarang ini fair untuk disebut sebagai terpenuhinya mimpi Pak Jokowi untuk memenangi rematch dari Pak Prabowo.
Pak Prabowo ada di situ, itu adalah bagian dari usaha yang sengaja untuk mencegah kemungkinan kekalahannya Pak Jokowi.
Beliau berpendapat pasti akan lebih menang oleh Pak Prabowo.
Soalnya adalah Pak.
Ada konflik yang begitu tajam karena cuma ada dua kontestan gitu ya kan.
Pak Jokowi dan semua 2014. 2014.
Pak Jokowi dan para penasehatnya tidak melihat politik sebagai satu cara untuk apa namanya.
Mengelola kepentingan publik secara fair begitu.
Politik adalah teknik untuk mencari kekuasaan semata-mata.
Karena itu dia bikin upaya untuk rematch ini kemudian.
Masalahnya adalah konfliknya berlanjut.
dua ribu empat belas ada konflik yang begitu dalam karena ada dua cuma ada dua kontestan
Sekarang jadi dua kontestan dan itu akan diteruskan.
Dipelihara secara sengaja atau memang?
Di situ Anda bisa bilang segala macam tentang politik identitas dan segala macam itu.
Sekarang Pak Prabowo sudah kalah.
Pertanyaan kita, apakah politik identitas itu selesai?
Ada Pak Ma'ruf Amin di sana sebagai wapres yang tentu saja ya.
Dia punya kepentingan untuk memelihara konstituennya.
Yang juga konstituen yang baik-baik aja sebetulnya gitu kan.
Ini kan orang yang mengatakan penistaan agama terhadap Ahok.
Yang membuat kemudian gereja tidak boleh dibangun apa namanya dengan banyak begitu.
Menghalangi bentukan gereja segala macam.
Dia punya konstituen, dan dalam mulai konstituen itu dia harus juga mempunyai akses terhadap sumber-sumber daya ekonomi.
Ya sebagai wapres tentu saja dia bisa dapatkan.
Dari sisi itu.
Bahan untuk konflik.
Dipelihara. Politik identitas akan terus mengeras.
Persoalannya kemudian adalah bagaimana.
The state, pemerintah bisa contain itu.
Semua pemahaman saya.
Penelitian saya tentang Pak Jokowi.
Menurut saya Pak Jokowi.
Tidak punya pengetahuan untuk
Melakukan pengelolaan demokratik terhadap persoalan ini.
Akan melakukan hal yang sama.
Seperti yang diperintahkan.
Atau yang dibisikkan oleh jenderal-jenderal galak.
Zaman Orba yang sekarang ada di sebelahnya dia.
Gitu loh. Baik. Ya kan? Intinya Itu yang kemudian.
Terjadi HTI dibubarkan, ya kan?
Padahal dulu dia di rumah kaca.
Sekarang kita nggak tahu.
Apa yang akan terjadi begitu.
Poin saya adalah saya tidak bisa membayangkan.
Pak Jokowi bisa atau mampu.
Untuk melakukan perubahan demokratik.
Saya agak cemas bahwa dia akan melakukan cara-cara represif.
Menyelesaikan persoalan yang sebetulnya dia.
Bung Roky, catatan Anda?
JKW beda dengan JFK gitu.
Jokowi beda dengan John F. Kennedy itu.
JFK bisa bedain antara puisi dan prosa.
Pak Jokowi bahkan nggak tahu apa itu puisi, apa itu prosa.
Dia ngertinya komik gitu. Oke.
Saya beritahu itu.
Tetapi yang lebih penting adalah
Punya grip terhadap.
Pak Jokowi sebaliknya.
Dia digenggam oleh banyak tangan politik gitu.
Jadi Pak Jokowi tidak otentik.
Karena itu dia berani bilang bahwa.
Ada jarak antara election dan decision.
Kan begitu maksudnya kan?
Antara yang dijanjikan dan dikerjakan gitu.
Itu masalahnya. Jadi saya lihat soal kapasitas.
Kalau orang otonom ya dia bisa lakukan apa aja.
Tapi Pak Jokowi tidak otonom.
Apalagi dalam periode kedua nanti dia makin tidak otonom.
Nah, yang terakhir tadi.
Saudara Celi bilang ada tradisi etis untuk.
Tidak mengklaim dulu.
Jokowi lah yang mengklaim kemenangan lewat quick count.
Dia lebih dulu lakukan.
Bukan sebagai presiden.
Kan ini sekarang dia sebagai presiden.
Dia tidak boleh mengklaim lebih dulu.
Pemilu kan bukan soal.
Itu nggak ada income.
Pada waktu Ini etik sebagai petahana.
Kembali ke proses demokrasi tadi.
Anda setuju dengan Bung Rahlan?
Sebelum nanti Bang Celi dan Mas Safik akan jawab.
Anda setuju dengan Bung Rahlan?
Bahwa kualitas demokrasi dengan fakta-fakta.
Dan variable variable yang ada.
Tidak akan menjadi lebih baik secara prosedur.
dan secara sustansi
Sekarang udah memburuk, saya meneliti semua itu.
Membaca bukan sekedar membaca riset.
Tapi menemui itu.
Di dalam keseharian.
Saya udah ketemu kira-kira 40 universitas.
Di dalam.
Dalam tahun politik ini.
Dan ratusan situasi real itu.
Karena ada perlakuan injustice.
Mulai dari pembubaran ormas segala macam,
Berupaya untuk mengendalikan kampus.
Itu direkam oleh seluruh.
Oleh memori publik.
Ada di dalam catatan.
Meskipun itu tidak termanifestasi.
Dari hasil pemilu yang.
Bahwa yang terjadi adalah mobilisasi.
Pada pihak Jokowi mobilisasi.
Pada pihak Prabowo partisipasi itu.
Supaya kita jangan terlalu banyak dusta di antara kita. Tapi ini karena
Ini karena dosa Jokowi dan negara.
Atau dosa masyarakat sipil juga ikut menyumbang?
Itu.
Ini bukan soal dosa.
Ini soal kapasitas Pak Jokowi.
Yang tidak sanggup untuk eksekusi.
Dari tadi sebenarnya saya Belum dijawab.
Sedang mencoba menjelaskan.
Sebenarnya lebih kepada Pak Rizal Mallarangeng.
Tentang kenapa terdapat
Untuk melakukan apa-apa yang baik.
Yang tadi dianjurkan oleh Pak.
ya itu tadi itu
Yang tadi saya jelaskan gitu bahwa. Iya.
Di luar itu ada problem.
Problem benturan antara mobilisasi.
Yang di tengah-tengahnya itu kemudian.
Kita bisa temukan semua fakta mengenai.
Termasuk persepsi yang tidak membantu ini juga adalah
Kenyataan bahwa.
Lembaga konsultan yang sekarang ini bekerja untuk Pak Jokowi kan.
Tidak pernah menutupi keberpihakan politiknya.
Pak Saiful Mujani pernah bilang jangan pilih Pak Prabowo karena itu pelanggar HAM.
Itu kan di publik itu terekam.
Pertanyaannya itu Jokowi dan negara yang punya kesalahan.
Atau masyarakat sipil kekuatan.
boleh saya begini
Pemilu kali ini tidak berhasil untuk
Menjadi satu cara yang damai dalam menyelesaikan perbedaan.
Gitu loh.
Saya khawatir bahwa ini jadi awal baru.
Untuk meneruskan perbedaan yang memang tidak pernah ada upaya untuk diselesaikan.
Pertama, saya melihat bahwa.
Hampir kita semua yang ada di sini cenderung percaya bahwa hasilnya ya akan kurang lebih akan seperti ini.
Bahwa Pak Jokowi menang.
Pertanyaannya, setelah ini itu bagaimana?
Ya kan, ada banyak catatan.
Orang yang tadi pagi mencoblos Pak Jokowi.
Saya kira saya termasuk orang yang kecewa dalam konteks isu-isu HAM.
Saya pernah ikut aksi Kamisan dan menyatakan secara terbuka saya kecewa.
Tetapi saya juga memandang bahwa.
Bahwa saya tidak pernah secara pribadi misalnya berharap terlalu besar pada kekuasaan.
Tetapi saya percaya bahwa bagaimana.
Kita bisa menciptakan ekosistem yang memaksa kekuasaan untuk bertindak benar.
Ekosistem politik itu yang harus dibangun. Nah,
Kemudian yang terakhir saya kira.
Kondisinya saat ini sudah menunjang ekosistem itu belum?
Ya, saya kira belum. Ekosistem sudah menunjang kekuasaan untuk
Kita menyaksikan bahwa banyak undang-undang yang saya kira masih mengandung pasal karet.
Saya kira juga kualitas partai politik.
Juga saya kira soal kesadaran warga atas hak-haknya.
Saya kira PR-nya masih besar kalau kita bicara tentang demokrasi.
Apalagi misal sekarang ada persoalan baru yaitu polarisasi politik.
Yang juga banyak melibatkan sentimen agama.
Kita harus mengakui bahwa kontestasi politik di Indonesia.
Itu menyumbang besar pada polarisasi politik ini.
Setelah ini siapa yang akan mengurus?
Apakah kemudian seluruh partai, seluruh elit yang terlibat.
Atau dua kandidat capres.
Punya perhatian besar untuk memecahkan masalah ini.
Tadi saya kira Bung Rahlan sudah mengatakan.
Bagaimana misal ya.
Bung Rahlan meragukan kemampuan Pak Jokowi untuk konten semua persoalan yang muncul. Berdasarkan fakta-fakta.
Ini, tetapi bahwa saya kira ini juga dipengaruhi oleh saya kira peta nanti ke depan.
Kita belum tahu, gitu. Kita belum tahu.
Tetapi bahwa banyak pendukung Jokowi yang juga punya catatan-catatan.
Atas pemerintahan Pak Jokowi selama 4,5 tahun pertama.
Yang saya kira itu bisa jadi modal.
Karena kan memang ya kita nggak bisa membiarkan kekuasaan begitu saja.
Bahwa buat saya misal bahwa.
Saya merasa bahwa mimpi saya tidak semua bisa diwakili.
Tersalurkan oleh ini, tapi mungkin sebagian mimpi saya tersalurkan.
Tetapi terhadap yang belum tersalurkan ya kewajiban saya.
Kalau ingin Indonesia lebih baik, demokrasi lebih baik.
Kita harus tetap untuk mengkritik kekuasaan.
Masyarakat sipil punya kemampuan untuk mensubstitusi kekurangan tadi yang disebutkan Bung Rahlan dan Bung Rocky.
ya saya kira peluang itu ada walaupun banyak orang misal pesimis sekarang menyakiti kekuasaan ini
ya saya kira peluang itu ada walaupun banyak orang misal pesimis sekarang menyakiti kekuasaan ini
Bahwa banyak juga muncul kekuatan yang disebut sebagai
Kalau kita mengutip misal Bung Rocky ya.
Kalau kita kembali misal diskursus soal The Open Society and Its Enemies dari Popper.
Lawan dari demokrasi, lawan dari masyarakat terbuka bukan hanya fasisme negara.
Tetapi jadi kita juga menyaksikan ada kecenderungan fasistik juga.
Dalam kubu-kubu sivil. Dan ini PR besar yang menurut saya kita harus pecahkan.
Misal saya selalu bicara dengan teman-teman NU karena di NU itu kan jumlahnya banyak.
Saya kira juga dari yang banyak itu mungkin juga kadang remnya juga nggak bagus kan.
Saya sebagai generasi muda selalu mengatakan bahwa harus jernih melihat situasi, bahkan ketika kita dalam posisi ada konflik of interest.
Saya kira itu penting. Dan saya kira semua tokoh, semua partai punya kewajiban untuk menyelesaikan hampir semua ranjau yang tersebar selama masa.
Jadi dosa ditanggung renteng bersama, tidak hanya kekuasaan yang tidak bisa mengelola potensi.
Saya mungkin ikut menyumbang, partainya Bung Cali, Bung Rocky juga ikut menyumbang.
Saya terangkan ya gini. Saya tahu waktu Pak Jokowi pertama kali mencalonkan diri.
Secara tersirat LSM itu.
Punya satu ide karena ini orang sipil. Oleh karena itu ada.
Semacam tacit agreement di antara LSM untuk mengizinkan tokoh-tokoh hak asasi manusia pergi ke istana.
Dengan maksud memperluas demokrasi itu.
Maka alumni LBH, apa namanya, segala macam ada di situ kan.
Nah, sekarang justru mereka yang mengkerdilkan demokrasi itu.
Jadi saya kasih kritik itu sebetulnya.
Saya nggak membenci Jokowi karena saya tahu kapasitasnya sudah segitu.
Ngapain benci Jokowi yang udah segitu?
Yang mereka ini yang jadi saya anti Jokowers gitulah, bukan anti Jokowi gitu gampangnya.
Karena Jokowi given udah segitu, nggak bisa ditambah lagi itu kapasitasnya.
Karena itu yang di luar ini harus backup. Ternyata dia enggak.
Demi kesehatan demokrasi.
Demi kesehatan demokrasi. Meskipun sudah ada di dalam, di dekat lingkaran kekuasaan.
Justru itu dia ada di dalam untuk cari suaka akhirnya kan.
Jadi ini soalnya, karena itu dari saya tutup aja.
Saya tahu isi otak sama isi kantong mereka tuh.
Yang sebetulnya dari awal kita ragukan dan itu terbukti sekarang tuh.
Nah, sekarang udah ada situasi yang memburuk segala macam, tapi saya ambil prinsip.
Sebagai orang yang suka naik gunung itu, di Nepal itu ada filosofi.
Kalau Anda panik, Anda perluas batinnya.
Hingga kepanikan turun. Nah, sama seperti sekarang, bila ruang politik menyempit,
Perluas ruang batin, perluas ruang hati itu.
Saya kira itu yang bisa mengakrabkan ulang bangsa ini.
Terima kasih. Assalamualaikum.
Bung Celi.
Saya kira dalam waktu sisa sedikit tentu saja kita bisa berdebat panjang lah.
Saya bisa membela Jokowi sekarang lagi, atau juga menjelaskan banyak hal.
Tapi intinya beginilah, kita pada momen seperti ini kita terimalah bahwa.
Kalau ada catatan kekurangan pasti ya kita semuanya bertekad bahwa.
Kita mau pemilu semakin demokratis, apa yang kurang kita perbaikin.
Tapi kita juga harus berpikir priority. Apa sekarang ini kan hari ini.
Baru kita tadi pagi nyoblos sampai jam 1, quick count ada kandidat.
Ada dua kandidat, ada satu yang mengatakan menang.
Satu mengatakan kita tunggu quick count, macam-macam. Nah,
Dalam situasi kayak gini nih bagi saya adalah hari-hari penting ke depan ya.
Tentu saja apa yang dikatakan Rahlan, apa yang dikatakan Rocky bagi perbaikan ke depan.
Siapa yang nggak setuju pada perbaikan ke depan?
Bahwa apakah betul apa kata Rachland secara faktual, bagaimana kita melihat secara dalam perspektif yang pas itu.
Kan itu bagian dari perdebatan kita lah nantinya.
Yang penting dalam hari-hari ke depan ini kita selesaikan dulu lah proses pemilu yang panjang.
Kita sambut demokrasi dengan baik, kita lewatin hari ini dengan baik.
Catatan-catatan lain kita punya banyak waktu untuk diskusikan dan kita tahu banyak lembaga seperti apa.
Saya tentang Pak Jokowi, saya tutup satu hal. Oke. Saya kebetulan baru
Terbitkan satu buku kumpulan tulisan bulan lalu dari Jokowi.
Dua tulisan tentang Jokowi, di mana
Satu hal yang menarik pada Pak Jokowi kalau saya amatin, dia tidak terbebani oleh kekuasaan. Dia
Tahun keempat, dia memperlihatkan bahwa dia mampu.
Belajar dari tahun pertama apa kelemahan, apa kekurangan dia tumbuh. Nah, mudah-mudahan proses
Perkembangan seperti itu bisa kita lebih dorong lagi ke depan. Bukan buat Pak Jokowi per se, karena
Pemilunya kan sudah selesai buat Pak Jokowi. 5 tahun lagi kan bukan Pak Jokowi. Tetapi tugas
Beliau untuk mengantarkan ke depannya itu selalu lebih baik ketimbang yang kemarin. Nah, ini saya kira.
Ini harapan Rahlan, harapan Rocky, harapan kita semua. Bahwa itu mungkin diwujudkan bukan hanya karena Pak Jokowi.
Tapi karena kita semua, termasuk partai politik, kelompok civil society. Kita lihatlah, ini kan.
Ngurus Indonesia yang begini besar nggak bisa satu dua orang, nggak bisa satu dua Dan Anda yakin Pak Jokowi punya kemampuan? Saya
Dan kualifikasi itu untuk mengatur banyak hal yang sangat kompleks. Hasil pemilu ini Membuktikan bahwa the wisdom of
The people. Pada akhirnya, kan kalau demokrasi kan kita percaya bahwa you can fool people one or twice.
All groups of Nah, ada kelemahan demokrasi. Masih bisa. Tetapi ya sudahlah. Artinya kita terima dulu.
Apa yang ada kita perbaiki, tetapi dengan asumsi bahwa look, kalau semua masing-masing tidak mau.
Menerima satu kesepakatan bersama, demokrasi nggak akan mungkin. Sama dengan lalu lintas. Kalau kita
Tidak punya asumsi bahwa oke, yang di kiri jalan terus, kalau yang di kanan ke sini.
Kita akan tabrakan. Jadi bahwa benar kata Rocky tadi, yang satu masih meragukan ini benar gak?
Aturannya disepakati bersama. Ini kan nggak bisa selesai dalam satu perdebatan, dua, tiga perdebatan. Ini
Proses growing up sebagai sebuah bangsa. Gitu loh. Masing-masing ada perannya. We'll see. Dan Anda lihat polarisasi apa? Saya boleh.
Nanti akan ada Saya perwakilan kaum yang optimistik melihat masa depan Indonesia. Iya. Dan Anda yakin Pak Jokowi bisa mengelola
Banyak hal dengan kompleksitas Pak Jokowi dan kita semua. Jangan cuma tergantung pada satu orang. Nggak bisa kita tergantung.
Ada satu orang. Ya. Ada Partai Golkar ikut membantu. Noroki. Saya cuma mau mengatakan begini ya.
Nanti terakhir Anda. Celi sedang meminta kita semua, bukan cuma kita yang sedang ada di sini, tetapi juga seluruh rakyat.
Indonesia untuk menerima demokrasi. Bukan meminta, membujuk.
Meminta menerima demokrasi kembang plastik. Itu istilah yang dulu digunakan oleh Rocky. Lagi.
Oleh Celi ya. Celi pernah bekerja tentang Orde Baru, demokrasi kembang plastik. Jadi sekarang meminta kita untuk
Menerima satu demokrasi kembang plastik. Ya meskipun plastik, tapi kan gambarnya kembang juga.
Begitu kira-kira gitu ya. Ya mungkin untuk kepentingan apa namanya peredaan ketegangan.
Segala macam itu bisa jadi satu proposal yang menarik.
Atau perlu begitu. Tetapi ada satu hal yang sampai saat ini tetap kita harus tegaskan gitu ya, bahwa
Kalau kita bicara demokrasi, ya kan, pemilu kali ini menurut saya tidak memberikan sumbangan terhadap
Kualitas demokrasi kita. Wow. Itu yang pertama. Dan yang kedua, itu ditandai oleh apa? Dan ini akan
Menjadi persoalan yang agak serius yang berhubungan juga dengan apa yang dikatakan oleh Safik tadi mengenai
Pemilu kali ini adalah bukti bahwa yang namanya partisipasi publik, partisipasi warga itu telah
Dikalahkan oleh mobilisasi negara gitu loh. Dan menurut saya itu bukan satu kecenderungan yang bisa kita
Rayakan sebagai kemenangan demokrasi. Dan ini bukan asumsi ya? Ini bukan asumsi menurut saya.
Gitu. Kita harus terima kenyataan ini, saya terima. Demokrasi kembang plastik itu barangkali bisa.
Semacam kesepakatan. Ya, tetapi persoalannya kemudian adalah setelah ini apa? Apakah kemudian Pak Jokowi
Mampu untuk melakukan pengelolaan demokratik terhadap hal-hal atau akibat-akibat yang dihasilkan oleh.
Satu perencanaan politik yang dia pilih gitu sejak 2014 sampai sekarang gitu kemudian.
Apakah mampu atau tidak? Dengan segala kekacauan tadi, apakah Pak Jokowi menurut Anda punya kontrol?
Yang kuat atas apa yang terjadi sekarang atau ini di luar kontrol Pak Jokowi karena memang Itu kan.
sebetulnya nggak bisa lagi dipertanyakan
Tanyakan, karena kan itu seperti Anda mengatakan apakah laut itu bergelombang atau tidak.
Gitu. Pak Jokowi kan udah terbukti bahwa dia tidak punya kapasitas itu kemudian. Pakai gelombang lagi sekarang dia. Laut bergelombang
Tidak punya kapasitas itu gitu. Tidak punya kapasitas untuk itu gitu. Jadi, well, mungkin sekarang kita bisa
Tutup pembicaraan kita dengan semacam kesepakatan mengenai demokrasi kembang plastik tadi. Tetapi
Ke depan menurut saya kita punya serius gitu. Saya nggak tahu Bang Seli sepakat apa nggak dengan kembang plastik zaman sekarang. Saya nggak menganggap kita kembang plastik. Kita tumbuh belum.
Tentu saja belum memuaskan, belum sebersinar. Kalau tadi kan kata-kata di Economist, the shining example. Mungkin.
Cahayanya ada redup sedikit, mungkin apa, tapi it's bersinar anyway. Belum sempurna, tugas kita memperbaikin. Ya, jadi.
Tidak satu, look, kita sudah 5 pemilu sekarang, demokrasi. Ada satu generasi yang sudah tumbuh.
Alam demokrasi betapapun tidak sempurnanya. Anak saya yang tertua sudah dua kali nyoblos sebagai
Warga negara sebuah negeri demokratis itu kebanggaan lah. Ya. Betapapun kurangnya, betapapun kurangnya.
Tadi ada seorang teman saya, WhatsApp saya, I'm proud. Ini kita tua ya.
Bukan pertama-tama karena Pak Jokowi atau Pak Prabowo, tapi kita bebas memilih.
Ada persoalan mobilisasi lah, apalah, itu konsep yang agak kabur tuh lah dari tadi.
Tapi udah deh.
Yang penting adalah bahwa kita bebas memilih dalam situasi yang tidak ada paksaan.
Belum sempurna kita perbaikin. Tugas kita bersama, bukan cuma tugas Pak Jokowi atau Pak Prabowo.
Kita dorong Pak Prabowo, kita dorong Pak Jokowi, Indonesia ke depan harus lebih baik dari yang kemarin.
Dan bukan kembang plastik seperti yang dikabarkan Bung Rahlan.
Belum sebagus yang diinginkan Rahlan, tapi it's kembang anyway lah.
Satu sisi saya gembira, maksudnya dengan segala skeptisisme ya.
Terkait karena bahwa skeptisisme itu juga penting untuk membuat kita tidak terlalu percaya diri bahwa kita udah on the track gitu.
Saya kira demokrasi juga melahirkan.
Gitu. Tetapi saya masih melihat bahwa kita masih berada dalam sebuah lingkungan yang demokratis. Oke.
Iklim, suasana yang saya rasa semangat yang juga demokratis. Gitu.
Pemilu hari ini tidak mencerminkan ibaratnya pertarungan yang berbulan-bulan.
Itu satu sisi.
Jadi masyarakat itu lumayan dewasa.
Dan ya saya melihat bahwa 5 tahun ke depan kita juga belajar sebagai bangsa.
Kita menyaksikan ada beberapa hal yang terjadi.
Di negara lain ada kemunduran demokrasi.
Kita mungkin juga mengalami ya, misal pasal karet, sekarang Bung Rocky kena itu.
Saya kira ini Bung Rahlan yang partai atau Golkar juga harusnya melihat persoalan-persoalan ini.
Karena ini bisa digunakan.
Sejauh mesin hukumnya ada kan bisa digunakan siapa pun.
Banyak juga orang yang posisinya bukan lawan dari kekuasaan, dipersekusi atau
Banyak sekali wartawan yang
Banyak sekali juga sesama masyarakat sipil yang melaporkan.
Tapi ruang kita punya ruang yang sangat besar untuk mengupayakan secara serius perbaikan sistem politik, sistem hukum, dan juga sistem sosial dan budaya kita.
Dan saya kira kita punya ruang besar.
Bukan hanya tergantung siapa presidennya.
Saya masih percaya bahwa Pak Jokowi punya karakter yang cukup terbuka, demokratis, ya gitu kan.
Tetapi bahwa kalau dialektika politiknya tidak terjadi,
Beliau punya prioritas-prioritas tertentu.
Misal buat saya gitu, yang karena sama seperti abang-abang ini mantan demonstran, mantan aktivis.
Prioritas saya, hierarki value saya terhadap HAM cukup tinggi.
Tapi mungkin di mata Pak Jokowi hierarki tertingginya misal memperpendek kesenjangan ekonomi atau kemiskinan atau infrastruktur atau apa. Kita
Kita juga menyaksikan itu bahwa hierarki nilai kita berbeda antar orang, antar kelompok.
Tetapi ruang demokratis ini.
Masih sangat besar untuk kita semua memperjuangkan agar ekosistem politiknya menjadi lebih baik.
Sehingga memaksa siapa pun juga untuk bertindak benar.
Bung Safik, terima kasih.
Rocky, saya minta 1 menit terakhir dari Anda, meskipun Anda tadi sudah assalamualaikum ya kan.
Saya tarik lagi assalamualaikumnya untuk menutup dialog kita kali ini.
Anda harus lebih inilah, lebih lucu dari kita semua.
Semua berupaya untuk menghasilkan literasi yang.
Yang menggugah itu, yang bijak.
Tapi kalau terlalu bijak juga dia terlalu jauh dengan realitas itu.
Mending dikasih batas lah bahwa memang ada ketidakcukupan pengetahuan.
Ada ketidakcukupan energi moral pada Pak Jokowi itu.
Sehingga dia ada di dalam lingkungan yang setiap orang bisa kasih dia poin dan dia terima aja kan.
Itu kritik saya sebetulnya tuh.
Nah, yang beginian bukan sekedar demokrasi kita kembang plastik, tapi.
Sudah jadi sampah plastik itu.
Dan itu mengganggu kesehatan ekosistem tadi.
Kalau kita berpura-pura bahwa seolah-olah ada kemajuan.
Itu juga nggak membuat kita untuk berpikir alternatif.
Jadi saya bilang aja memang ini situasi.
Sampah plastik ada di mana-mana.
Karena itu pesan saya adalah lanjutkan operasi akal sehat.